Sementara itu, meski sebagian besar bangunan telah disapu tsunami,
Salah satu hotel di Tanjung Lesung, Pandeglang, Banten.
Tetap buka pada 1 Januari 2019.
Pihak pengelola tengah berbenah agar dapat melayani wisatawan.
Yang akan menghabiskan malam tahun baru di sana.
Berada di pantai barat Pulau Jawa,
Tanjung Lesung terkenal dengan keindahan pantai dan pasir putihnya.
Di bawah pengelolaan PT Jababeka.
Tanjung Lesung menjadi magnet bagi wisatawan.
Namun peristiwa tsunami 22 Desember lalu yang menghantam Selat Sunda.
Membuat kawasan ekonomi khusus Tanjung Lesung porak-poranda.
Tanjung Lesung Resort memiliki 61 cottage, 30 villa,
Dan sejumlah area camping serta hotel kontainer.
Pasca tsunami, pengelola menginventarisasi kondisi resort.
Unit villa dalam kondisi utuh.
Sementara 51 unit cottage rusak berat.
General Manager Tanjung Lesung Resort Widi Widiasmanto menuturkan.
Pengelola saat ini tengah berbenah.
Membersihkan puing-puing.
Termasuk menata ulang cottage yang masih laik. Kita sih rencana tetap akan siapkan kamar ya. Kalau memang
Jelang pergantian tahun.
Kawasan yang ditetapkan sebagai salah satu dari 10 Bali baru ini.
Tetap beroperasi meski tanpa acara tahun baru.
Rencana mengadakan paket tahun baru yang disiapkan jauh-jauh hari.
Dengan terpaksa harus dibatalkan.
Sementara itu dampak tsunami juga dirasakan Haryanto.
Sehari-hari Haryanto yang melayani wisatawan di Tanjung Lesung Resort.
Untuk naik jetski atau speedboat.
Hanya dapat menunggu pengelola memulihkan operasional secara menyeluruh.
Minta tempat ini dibersihkan dulu.
Dibangun kembali secepat mungkin.
Biar putra daerah ini biar bisa beraktivitas dengan normal lagi.
Ya, memang untuk saya pribadi.
Secara dalam hati saya itu.
Masukan untuk perusahaan itu sudah nol.
Saat peristiwa tsunami.
Tanjung Lesung Resort tengah diisi penampilan band Seventeen.
Di acara gathering karyawan PLN.
Orang ditemukan meninggal dunia.
Roni Satria, Tanjung Lesung.